Penggeledahan dan penangkapan terduga teroris di Universitas Riau oleh Densus 88 mendapatkan dukungan dari aktivis mahasiswa era 98. Ya.
Menurut Perhimpunan Nasional Aktivis 98, pihak kepolisian tidak menyalahi aturan dan akademik.
Hal itu dikatakan oleh seluruh perwakilan aktivis mahasiswa era 1998 yang tergabung dalam Pena 98 di Jakarta pada Minggu.
Menurut mereka, penggeledahan tidak melanggar aturan Tridharma Perguruan Tinggi, yaitu pendidikan dan pengajaran, penelitian dan pengembangan, serta pengabdian terhadap masyarakat.
Sehingga menurut Pena 98, polisi membantu lembaga pendidikan agar terbebas dari paham radikalisme.
Sementara itu, pergerakan terorisme yang kian masif membuat seluruh elemen mahasiswa 98 bergerak bersama untuk menggelar rembuk nasional.
Membahas intoleransi, radikalisme, dan terorisme, serta membantu pemerintah menangkal.
Paham radikalisme di Indonesia. Acara rencananya digelar pada 7 Juli 2018 di Monas, Jakarta. Karena apa? Karena pelanggaran terhadap kebebasan akademik itu jika aparatus negara, aparatus keamanan negara sudah masuk pada wilayah-wilayah untuk mencampuri, mengganggu, bahkan mengintervensi hak akademik atau kebebasan akademik kampus untuk melaksanakan tridharma perguruan tinggi. Nah, terorisme dalam hukum negara kita ini.
Kan menjadi kejahatan yang sangat luar biasa. Ya. Nah, ini extraordinary crime sehingga harus ditangani juga secara luar biasa.